Presiden Joko Widodo kembali menyinggung pengurusan perizinan investasi yang dinilai lambat dan menghambat.
Jadi ada dua kata, lambat dan menghambat.
Presiden meminta untuk mulai meninggalkan konsep birokrasi pengurusan yang berbelit-belit.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo di hadapan Dewan Pengurus Asosiasi Kontraktor Mekanikal dan Elektrikal Indonesia.
Ataupun AKLI dan pengurus Pusat Asosiasi Profesionalis Elektrikal Indonesia atau APEI di Istana Negara Rabu pagi di hadapan tamunya.
Jokowi juga berpesan agar diingatkan bila ada hal yang menjadi masukan bagi pemerintah dari pihak Asosiasi Kontraktor Kelistrikan Tanah Air. Ini kan kemarin.
Baru 3.143 yang kita langsung hapus. Saya perintah dihapus dan nggak usah pakai kaji-kajian lagi.
Kalau pakai kaji-kajian nanti, saya tanya kalau pakai kajian berapa?
Sebulan hanya dapat 7, berapa puluh tahun nggak akan rampung kayak gini.